Saya mohon jangan marah-marah.
Nanti masalah ini saya bicarakan sama anak saya.
Maksudnya mau dibicarakan secara kekeluargaan.
Terus saya gimana?
Saya yang udah dirugikan usahanya.
Ih, kok malah bengong sih?
Maaf, madam, saya nggak tahu alamatnya Michelle.
Kamu tuh hebat banget ya.
Temen deket tapi kamu gak tahu alamat rumahnya.
Aku tahu kok alamatnya Michelle.
Kalau dia tahu.
Sebenarnya dia dapat pekerjaan ini.
Bukan karena bakatnya.
Tapi tanpa bantuannya Aldino.
Michelle jadi penyanyi cafe itu semua udah diatur sama Aldino.
Kalau Aldino itu emang punya hubungan spesial sama Madam Pretty.
Mana mungkin Aldino itu bisa mengintervensi Madam Pretty.
Biar Michelle jadi penyanyi di cafe.
Aku gak ada maksud apa-apa.
aku cuma mau nanya langsung sama aldino itu ya

Kira Aldino bakal kehilangan kesempatan dia gak sih buat deketin Michelle?
Dia bakal marah sih sama tante.
Jadi sekarang kamu
Ya terserah sih tante mikirnya kayak gimana ya.
Saya tuh udah pusing tau gak ngurusin Michelle.
Sekarang kamu lagi bawa masalah baru.
Kamu tuh mau bikin kepala saya makin pecah apa?
Udah santai aja kali, gak usah marah-marah.
Saran saya nih ya, Tante tuh ikutin kemauan saya aja.
Kita jalanin dulu permainannya kayak gimana.
Udah, Tante ikut aku yuk.
Saya pergi dulu.
Arin tuh mau ngapain lagi?
Kayaknya gue harus kasih tau Farel deh.
Lo ke kafe sekarang ya.
Gue harus gimana sekarang? Hai. Kan belum jam pulang kerja. Kenapa?
Udah, nanti aja gue ceritain, anterin gue ke rumah Michelle ya.
Udah cepet jalan, ayo jalan.
Lama banget Farel, cepet.
Hel, sini biar ibu.
Gak usah El aja.
Udah sini aja, kasihan kamu.
ringan aja jangan ringan aja
Yang ringan aja.
Mike ngapain sampai telepon berkali-kali?
Bu, kok tegang gitu mukanya?
Ah, enggak apa-apa.
Lama banget sih Michelle. Ih.
Kok mobilnya Arin bisa di sini sih?
udah dateng udah dateng
Keluar terus.
Ternyata kamu di sini.
Dari tadi loh saya nungguin kamu di kafe.
Mau menghindar saya ya?
Karena kamu udah melanggar kontrak.
Tapi sebenarnya ada apa ya, Bu ya?
Memangnya anak saya salah apa?
Masalah ganti rugi itu apa ya?
Gini loh, Tante.
Anak tante itu tiba-tiba ngundurin diri.
Terus dia gak mau nyanyi, Tante.
Padahal udah tanda tangan kontrak loh, Tante.
Jadi mau nggak mau ya harus ganti rugi ke Tante Preti.
Bukannya kamu libur?
Enggak, dia nggak libur.
Pokoknya sekarang juga.
Gak mampu ya?
Makanya lain kali tuh sebelum bertindak tuh dipikirin dulu.
Kalau udah kayak gini siapa yang ribet?
Jadi bener kamu ngundurin diri?
Kenapa kamu gak cerita sama ibu?
El udah ngecewain ibu.
Michelle, kamu tuh udah sering banget tau gak sih minta maaf sama saya.
Berkali-kali minta maaf, minta maaf, tapi selalu diulang.
Dan sekarang ini saya nggak butuh maaf kamu.
Yang saya butuhin, kamu bayar denda kamu.
dia nanti bulan keientan
Saya mohon jangan marah-marah.
Nanti masalah ini saya bicarakan sama anak saya El ya, Bu.
Maksudnya mau dibicarakan secara kekeluargaan.
Terus saya gimana? Saya gimana? Saya yang
Udah dirugikan usahanya.
Anak ibu kan udah gak profesional.
Udah kabur gitu aja.
Pokoknya saya mau minta ganti rugi.
Tante, udah ya Tante.
Cuman gini loh, Tante kan emang kelihatannya.
Gak ada uang. Jadi ya udah.
Si Michelle dipenjarain aja. Simple kan?
Ya, saya sih bisa aja ngelakuin semua itu ya.
Udah Tante, jangan nunggu lama lagi.
Langsung aja penjarain aja.
Kalian tuh kenapa sih?
Kok jahat banget sama El?
Nggak puas apa kemarin kalian itu udah fitnah El? Hah?
Ada masalah apa sih kalian tuh sama El?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, udah, udah, udah, udah.
Saya nggak mau tahu soal masalah yang lain ya.
Ini masih masalah saya nih yang ribet.
Pokoknya gimana caranya?
Kamu harus ganti rugi.
Jangan lakukan itu ya, Bu.

Kamu kenapa bohongin ibu?
Ibu benar-benar gak tahu.
Apa yang ada di pikiran kamu?
Sampai kamu ngundurin diri kayak gitu.
Padahal ibu lihat kamu itu waktu itu semangat sekali.